Kita bergeser ke Jawa Tengah, Jalan Tol Solongawi akan dibuka pada Jumat 8 Juni.
Para pemudik belum perlu mengeluarkan uang sepeser pun untuk melintas di jalan tol sepanjang 86 km ini.
PT Solo Ngawi Jaya memastikan pada Jumat mendatang.
Semua sarana dan prasarana dari pintu masuk jalan Tol Ngasem Colomadu hingga Ngawi sudah siap digunakan para pemudik.
Jalan Tol Solo Ngawi terbagi menjadi Jalan Tol Solo Sragen sepanjang 35 km dengan status operasional.
Ruas tol ini sudah sepenuhnya selesai dan sudah menjalani uji kelayakan 2 pekan lalu.
Ruas yang kedua adalah Jalan Tol Sragen Ngawi yang masih berstatus fungsional.
Namun secara teknis kedua jalur di Jalan Tol Solo Ngawi sudah dapat digunakan dan akan dioperasikan selama 24 jam penuh.
Selain jalan tol, pemudik juga dapat memanfaatkan jalan nasional.
Di jalan tol Solo Ngawi itu sepanjang 90 km, yang 4 km sudah operasi dari Ngawi sampai perbatasan dengan JNK, dengan
Ngawi Kertosono sudah operasi 4 kilo. Nah, yang 86 kilo ini terbagi dua, yang Colomadu sampai Sragen ini sudah siap operasi.
Tinggal menunggu surat keputusan dari Menteri PUPR.
Para pengendara diimbau untuk tidak melakukan swafoto karena membahayakan diri sendiri dan pengguna jalan lain.
Petugas patroli akan menyampaikan himbauan ini secara persuasif di sepanjang jalan tol.
Kami selaku kontraktor atau selaku operator.
Itu sudah siap untuk mengoperasikan pasien ini.
Yang sudah kami siapkan mulai dari karyawan, kemudian peralatan, kendaraan, dan lain-lain.
Sudah disiapkan sejak kira-kira satu bulan yang lalu.
Dan sudah melalui suatu uji atau kelayakan atau asesmen yang dilakukan oleh BPCB.
Sementara jalan tol Colomadu Salatiga sudah bisa difungsikan mulai 7 hari sebelum Lebaran.
Namun, baru satu jalur ke arah timur.
Pada hari H, jalan tol akan dibuka untuk kendaraan ke arah barat.
Mengingat baru satu jalur yang bisa digunakan.
Kendaraan tidak disarankan melintas di atas pukul 9 malam.